Selain DBD yang juga mesti diwaspadai adalah flu Singapura.
Di Kota Depok, Jawa Barat, jumlah pasien flu Singapura melonjak sejak beberapa bulan terakhir.
Kebanyakan pasiennya adalah anak-anak.
Data dari Rumah Sakit Umum Daerah Kota Depok, jumlah pasien anak dengan kasus flu Singapura mengalami kenaikan sejak bulan Januari lalu.
Gejala flu Singapura di antaranya demam 1 hingga 2 hari, timbul ruam merah pada tangan, kaki, dan mulut.
Direktur Utama Rumah Sakit Umum Daerah Kota Depok mengatakan untuk jumlah pasien virus flu Singapura.
Yakni pada bulan Januari 1 pasien, Februari 4 pasien, dan Maret sebanyak 10 pasien.
Di Februari ada 4 pasien, Maret Sampai tanggal 19 ini ada 10 pasien. Sampai tanggal 19.
Flu Singapura itu kan sebetulnya penyakit virus ya, istilah self-limiting disease.
Dia akan sembuh sendiri kalau orang itu kuat.
Itu gejalanya pada apa? Dia pada demam 1-2 hari, timbul ruam-ruam merah pada tangan dan kaki dan biasanya juga pada mulut.